Pasca terbakarnya KM Mutiara Sentosa Jumat sore, puluhan penumpang sempat ditampung di sejumlah titik di Pulau Masalembu, Madura, Jawa Timur. Sebagian dirawat di Puskesmas Masalembu.
Seperti yang dilaporkan Yanto, seorang warga di Pulau Masalembu, sekitar 41 orang penumpang KM Mutiara Sentosa 1 menjalani perawatan di Puskesmas Masalembu.
Para penumpang umumnya mengalami syok pasca kejadian terbakarnya KM Mutiara Sentosa yang sedianya bertolak menuju Balikpapan, Kalimantan Timur.
Sementara berdasarkan data di Polsek Masalembu, sejak Jumat malam 89 penumpang juga sempat ditampung sementara di kantor Syah Bandar Masalembu.
Sabtu pagi, Humas Polres Sumenep melaporkan sekitar 91 orang penumpang korban kebakaran KM Mutiara Sentosa 1 bersiap untuk menuju Surabaya dari Pelabuhan Masalembu.
Di mana para korban akan diangkut menggunakan KM Dharma Kartika menuju Pelabuhan Tanjung Perak, Surabaya.
Dan saat ini sudah ada produser CNN Indonesia Rangga Umara di Pelabuhan Tanjung Perak, Surabaya.
Halo, selamat siang Rangga. Ini apakah semua penumpang KM Mutiara sudah tiba di Surabaya?
Ya, selamat siang Iqbal. Sampai saat ini para penumpang yang selamat dari peristiwa kebakaran kapal Mutiara Sentosa 1 di perairan Masalembu, Kabupaten Sumenep, Jawa Timur.
Sampai sekarang yang sudah dievakuasi masih belum tiba di Pelabuhan Tanjung Perak ini.
Rencana ini akan diperkirakan datang sekitar pukul 1 atau pukul 2 nanti akan datang ke Pelabuhan Tanjung Perak, Surabaya ini.
Dan tadi sudah ada beberapa tim dari Basarnas yang sudah menuju ke lokasi dengan menggunakan kapal-kapal kecil gitu untuk membantu proses evakuasi dari para penumpang yang selamat pada peristiwa terbakarnya kapal Mutiara Sentosa 1.
Dan betul sekali Iqbal, seperti kata Anda, ada sekitar 40-an penumpang.
Termasuk juga ABK yang selamat yang sudah berhasil diselamatkan terlebih dahulu di daerah Masalembu di Sumenep.
Sudah dilakukan perawatan terhadap korban yang luka-luka.
Dan update terakhir yang kami terima saat ini ada 5 orang yang meninggal dalam peristiwa tersebut, semuanya adalah penumpang.
Tetapi untuk mengetahui bagaimana detail tentang update tersebut dan
Perkembangan dari proses evakuasi terhadap para korban yang selamat, saya sudah bersama dengan Edi S.
EDS ini adalah kepala bidang P3 dari Kesyahbandaran Tanjung Perak Surabaya.
Selamat siang Pak Edi.
Pak Edi, update terakhir apa yang bisa Anda sampaikan kepada kami?
Jadi update terakhir yang perlu saya sampaikan, yang pertama,
Jadi saat ini para penumpang dari 100 orang termasuk yang 5 meninggal.
Itu yang 95 kita evakuasi melalui kapal Dharma Kartika 9 milik daripada Dharma Lautan Utama.
Sedangkan yang 5 jenazah kita evakuasi melalui kapal SAR Surabaya.
Nah, untuk itu sementara update yang bisa saya sampaikan ya.
Dan kebetulan kami bersama ini ada beberapa unsur yang terlibat di dalam kegiatan untuk monitoring dan pelaksanaan kegiatan evakuasi ini.
Ada SAR, ada Jasa Raharja, kemudian ada dari pihak Polda Jatim, dan kemudian ada dari yang lainnya yang kita libatkan dari KPLP.
Artinya yang akan menuju ke sini, dievakuasi menuju ke Pelabuhan Tanjung Perak nanti akan ada 5 jenazah dan 100 orang.
Ada berapa sebenarnya manifest dari jumlah penumpang di kapal tersebut?
Jadi manifest yang
Kami peroleh sesuai dengan data pemberian SPP yang kita keluarkan, yaitu 187 itu termasuk 37 selaku ABK kapal dan nakoda.
Jadi sisanya itu adalah penumpang.
Dan untuk yang kita evakuasi hari ini, yang direncanakan pukul 10.20 sudah berangkat dari Masalembu ya, dengan kapal yang tadi saya sebutkan.
Itu kurang lebih 95 orang yang selamat dan 5 orang yang sudah meninggal dunia dan 4 orang sudah teridentifikasi.
Sedangkan yang satunya kita masih belum mendapatkan data identifikasi tersebut.
Yang meninggal berdasarkan hasil identifikasi itu semuanya korban atau ABK.
Semuanya adalah korban daripada sebagian besar adalah kernet dan sopir daripada kendaraan yang ada di dalam kapal tersebut.
Pak, sampai sekarang sudah seperti apa hasil penyelidikan awal terhadap penyebab dari peristiwa tersebut?
Jadi untuk sementara ini kami belum melakukan penyelidikan apa pun, pendalaman apa pun.
Karena lokus deliktinya kan ada di Masalembu ya.
Nanti kita tunggu daripada Sabandar Masalembu apakah nanti akan dilakukan penyelidikan di lokasi sana apa diserahkan kepada Sabandar Utama Tanjung Perak.
Dan itu pun juga nunggu juga dari update atau perintah dari kantor pusat Direktorat Jenderal Perhubungan Laut.
Apakah nanti dilimpahkan ke kami selaku Sabandar Utama Tanjung Perak untuk melakukan penyelidikan atau berita acara pemeriksaan pendahuluan.
Pak, informasi yang berkembang ya, menyatakan bahwa kapal ini terbakar.
Karena ada muatan berupa truk yang kemudian konslet dan akhirnya menyebabkan peristiwa kebakaran.
Jika itu betul-betul terjadi, apa kira-kira sanksi yang akan diberikan?
Saya kira kan ini kan sudah masuk dalam human error ya.
Kalau memang itu demikian seperti itu ya sudah barang tentu.
Nanti kita lakukan setelah pendalaman lebih lanjut.
Baru nanti kita akan bicara sanksi.
Karena ini kan baru informasi yang belum pasti dan belum bisa kami pertanggungjawabkan.
Nanti secara legalitasnya kita akan melakukan pemanggilan.
Kalau sudah ada pelimpahan kewenangan untuk memeriksa kepada kami.
KNKT sudah berangkat ke sana, Pak?
Untuk sementara ini kami belum tahu KNKT apakah sudah di sana.
Yang jelas dari pihak Basarnas di lokasi setempat.
Baik itu Banjarmasin, NTB dan sebagainya sudah berada di TKP sana.
Terakhir berarti saya pastikan bahwa korban selamat adalah berjumlah 140 orang atau?
Untuk saat ini yang dibawa oleh Dharma Kartika 9 ya itu 95 orang yang selamat.
Sedangkan yang sisanya masih.
Membutuhkan perawatan di salah satu rumah sakit atau puskesmas di Masalembo itu kami belum tahu jelas berapa jumlahnya.
Nanti kita akan update lebih lanjut ya.
Terima kasih Pak Edi dan selamat bertugas lagi kepada Pak semuanya. Ya.
Rangga, berdasarkan pantauan Anda di lapangan, apakah ada pihak keluarga ataupun kerabat yang masih mungkin menunggu adanya keluarga yang masih belum datang ataupun bagaimana?
Berdasarkan informasi yang Anda dapat di sana.
Sampai sekitar 3 jam lebih kami berada di sini, sampai sekarang masih belum ada terlihat tanda-tanda dari pihak keluarga, begitu dari para penumpang ataupun dari para keluarga ABK yang datang.
Ini bisa dimaklumi karena sampai sekarang sendiri pihak Syahbandar maupun dari pelabuhan sendiri masih berusaha memastikan manifest kapal, ya manifest penumpang yang ada di kapal tersebut.
Termasuk juga jumlah nama, kemudian alamatnya, dan tentu di sana ada.
Kontaknya begitu kalau ada, dan jika ada kontaknya maka akan dihubungi keluarga dan lain sebagainya.
Tapi sampai sekarang suasana di Pelabuhan Tanjung Perak sendiri masih normal saja, begitu juga di sekitar posko yang sudah dibentuk oleh pihak Syahbandar, posko.
Posko untuk mengupdate peristiwa kebakaran kapal ini sampai sekarang juga masih normal, masih hanya dipenuhi oleh wartawan dan para petugas saja, belum ada tanda-tanda dari pihak keluarga yang datang, Iqbal.
Baik, Rangga Umara, produser CNN Indonesia.
Terima kasih informasinya.